Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali resmi mendaftarkan diri sebagai calon wakil ketua umum PSSI periode 2000.
Ketua Komite Pemilihan PSSI Amir Burhanuddin menyampaikan kepastian ini setelah batas waktu pendaftaran ditutup Senin malam.
Nama Zainuddin Amali didaftarkan oleh salah seorang stafnya.
Menpora masuk dalam daftar 17 nama bakal calon wakil ketua umum PSSI periode 2019.
Bersama nama-nama lain seperti mantan Wakil Presiden AFF Ratu Tisha dan pemilik saham Persebaya Azrul Ananda.
Ini akan seru ya kalau Azrul terpilih bersama Erick Thohir. Dua-duanya adalah pengusaha di bidang olahraga.
Datang di kantor PSSI sekitar pukul 12 siang.
Beliau menyampaikan kesediaan mencalonkan diri sebagai calon wakil ketua umum.
Nanti akan kita konfirmasi dengan syarat-syarat yang lain termasuk beberapa anggota yang mencalonkan beliau.
Karena syarat untuk mencalonkan adalah harus ada dukungan minimal satu dari anggota PSSI.
Dari pengumuman yang telah disampaikan oleh Komite Pemilihan PSSI, terdapat 17 nama yang mencalonkan diri menjadi Wakil Ketua Umum PSSI periode 2000.
Dua di antaranya adalah perempuan.
Nama-nama yang terdaftar adalah Ahmad Riyad.
Ahmad Riyad ini sekarang menjabat sebagai Asprov Jawa Timur hingga tahun 2000.
Dan pernah mengklaim akan bersih-bersih sepak bola saat skandal match fixing di kompetisi Liga 3 disidik oleh Polda Jawa Timur.
Kemudian ada Ketua Asprov Daerah Istimewa Yogyakarta yang tahun 2020 lalu sempat masuk ya ke bursa pengganti Sekjen PSSI Ratu Tisha.
Ini adalah Ahmad Sauki Suratno.
Juga bakal masuk.
Sebagai calon wakil ketua umum.
Kemudian ada nama politisi Partai Gerakan Indonesia Raya atau Partai Gerindra asal Sumatera Barat, Andre Rosiade.
Ada juga pengusaha di bidang olahraga asal Kota Pahlawan Surabaya, Azrul Ananda.
Kemudian mantan manajer AHPS Pati, Doni Setiabudi, yang akrab disapa Kang Jalu juga masuk dalam bursa.
Kemudian berikutnya ada Sutandi, ada Fari Jemi Francis dan juga Exco.
Yang kemarin mengurus naturalisasi.
Sandy Walsh dan kawan-kawan, ada Hasani Abdul Ghani.
Dan kemudian pemilik dari PS Barito Putra, Hasnuryadi Sulaiman.
Selanjutnya ini ada yang mengagetkan nggak sih tadi malam?
Ada nama Iwan Budianto yang mana kemarin masyarakat agak-agak kena prank nih.
Katanya IB ini tidak akan menjadi exco.
Tapi memang benar karena ia dicalonkan kembali sebagai bakal wakil ketua umum PSSI.
Jadi yang kemarin punya harapan.
Pak Ibe ini tidak nyalon lagi.
Tahan dulu ya.
Kemudian ada nama Exco PSSI yang menggaungkan Sinteyong out.
Usai gagal membawa Indonesia juara Piala AFF.
Ada Juni Rahman.
Kemudian ada Maya Damayanti.
Ada Ratu Tisha juga.
Ini perempuan yang sukses membawa Sintayong untuk melatih tim nasional Indonesia.
Kemudian ada Sadikin Aksa.
Kemudian Yunus Nusi.
Yang ini merupakan Sekjen.
Sekjen pada tahun ini.
Kemudian ada juga Menpora Zainuddin Amali maksud kami.
Nantinya akan ada dua wakil ketua umum yang terpilih melalui proses pemilihan di Kongres luar biasa pada bulan Februari.